Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kita juga kedatangan tamu yang agak berbeda. Kita sapa-sapa dulu kali ya. Sapa-sapa dulu. Ada Pak, halo Pak.
Armando, halo. Mewakili para Ganjarian. Wih, bagaimana Pak? Capek baca komen netizen?
Capek, capek. Sedih. Tapi kita juga kedatangan Pak Habibur Rahman. Oh iya benar. Perwakilan Gerindra.
Gimana Pak? Capek komen Instagram Pak Ganjar? Juga terus di komen.
Tapi kita dari tadi itu udah ngebahas banyak banget tentang U20. Betul. Dan kita juga punya tebak-tebakan mumpung
Bahas U20. Tebak-tebakan bola.
Benar. Apa persamaan Maguire dan Ganjar Pranowo? Apa tuh? Sama-sama blunder. Ya. Gue juga ada, gue juga ada, gue juga ada dong. Maguire Saya juga ada, saya juga ada. Tuh, Maguire bagus lo diprotes. Ya, saya juga ada deh. Kasih. Apa persamaannya Gerindra

Hoax di Twitter. Ada satu hoax yang bilang begini, katanya Palestina.
Kasih kepada Indonesia. Saking berterima kasihnya dia sampai memberikan slot Piala Dunianya kepada Indonesia. Ini ada hoax begitu di Twitter. Nggak masuk akal. Kok bisa ada yang percaya?
Slot Piala Dunia ini kan harus melalui kualifikasi ya.
Ngasih slot Piala Dunia ini kan bukan kayak ngasih magic jar gitu ke Indonesia gitu.
Tidak segampang itu.
Ngasih slot Piala Dunia ke Indonesia itu tuh ibaratnya kayak 2019 lalu.
Pak Jokowi menang.
Tiba-tiba Pak Jokowi bikin statement.
Kayaknya Pak Prabowo aja deh yang jadi presiden.
Nah, nggak bisa gitu.
Nggak bisa kayak begitu.
gak segampang gitu ya
gak segampang gitu
Ada peraturannya.
Dan sekarang Pak, netizen, supporter semua lagi deg-degan.
Menunggu apa sanksi dari FIFA.
Menurutku nih abang-abang sekalian semua senior-senior.
Kita harus lebih tegas daripada FIFA.
Sebelum FIFA nge-ban kita ikut Piala Dunia.
Kita ban FIFA.
Harus ban dia duluan nggak ikut Piala Presiden gitu deh. Gitu.
Harus kita ban dulu.
Di duluan dia.
Tapi ini Dok, kalau gue lihat-lihat nih ya.
Ada perbedaan dari cara merespon Pak Ganjar dan Pak I Wayan Koster dong.
Kalau Pak Ganjar ketika dihujat netizen.
Menunggu suasana tuh tenang dulu.
Dan menurut saya pinter.
Namun Pak I Wayan Koster berbeda, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian.
Beliau tetap berpegang teguh terhadap kesalahannya.
Bahkan beliau berharap FIFA mencoret Israel dari Piala Dunia U20.
Pak Iwayan Koster nih, mohon maaf Pak.
Udah, Pak, udah.
Bapak tuh hampir dicoret loh oleh rakyat sendiri.
Dan kalau kita lihat nih ya.
Paling rame itu sebenarnya Instagramnya Pak Ganjar.
Rame banget tuh.

tiga ratus lima puluh ribu itu banyak banget loh
Instagramnya Raffi Ahmad aja.
Postingan terakhir itu cuma 300-an yang komen.
Ini kan menandakan kalau Pak Ganjar siap jadi influencer.
Saya yakin ya pada malam-malam gitu.
Pak Ganjar lihat HP-nya.
Oh, notif gue banyak nih.
Konten mana lagi nih yang
Tapi tadi statementnya Bang.
Statementnya Bang Adian Napitupulu.
Politik dan sepak bola tidak bisa disatukan.
Menurutku aku nggak setuju, Bang.
Sepak bola dan politik secara sejarahnya.
Memang dari dulu selalu bersama.
Tapi kita masyarakat Indonesia cuma bisa berharap satu.
Ketika mereka bersama.
Mereka akan saling meninggikan atau saling menjatuhkan.
Terima kasih Aldo dan juga Duto atas sentilan-sentilannya.
Tahu FYP ya, Bang.
Oke, itu anak-anak.
Milenial anak-anak muda.
Ini Mas Burhan nggak tahu soalnya.
Makanya kita kasih tahu.
Terima kasih sekali teman-teman dari komisi co.
Yang sudah memberikan sentilan-sentilannya.
Sekaligus menutup penampilan.
Dan juga dialog pada Political Show episode kali ini.
Kita akan ketemu minggu depan.
Setiap hari Senin selama bulan Ramadan jam 20.
di indonesia barat
Terima kasih sekali bapak-bapak yang sudah hadir di studio.
Dan juga teman-teman mahasiswa dari Universitas Singaperbangsa.
Kerawang sudah bergabung.
Sekali lagi jangan sampai golput.
Kalian harus vote 14 Februari 2024.
Karena nasib bangsa ini ada di tangan teman-teman semuanya.
Terima kasih, Bang. Aduh.